Itu ada bapak-bapak di rel kereta, Pit.
Kita harus tolongin sekarang.
Dewi kenapa aku panggil-panggil gak denger ya?
Dewi, aku tuh barusan ngeliatin kamu di jalanan.
Kamu tuh sama anak kecil.
Aku panggil-panggil kamu, kamu nggak denger.
Kamu mau ke mana?
Itu pasti Dewi dan Pipit.
Untung aja dia hilang ingatan.
Maaf ya, mungkin tadi aku nggak ngeliat kali.
Jadi aku gak ngedenger kamu.
Iya, lagian tumben banget juga sih.
iya karena aku pikir aku gak ada kerjanya
Iya, karena.
aku pikir aku gak ada kerjanya
Ada kerjaan, jadi aku mau-mau aja.
Terus sekarang kamu di mana?
Aku sekarang udah di jalan pulang kok.
Teleponannya udahan dulu ya.
Soalnya ribet banget sambil teleponan ya.
Ya, ya udah dah.
Aku harus secepatnya merebut mustika Sion itu.
Dan setelah itu.
secepat mungkin aku menyingkirkan dewi
Secepat mungkin aku menyingkirkan Dewi.
Untuk selama-lamanya.
Loh.
Pak.
Lah kok ada di sini?
Di rumah lagi ada masalah.
Dewi nyuruh Tante Ines dan Eros tinggal di rumah ini.
Waduh, kalau kayak gini ini namanya micu peperangan dunia ketiga.
Ini harus diselesaikan.
Terus Non, terus gimana dong?
Ya, Tante Ningsih sama Rama memilih untuk pergi dari rumah itu, Bi.
Dan mereka tinggal di rumah mereka yang lain.
Aku mau tinggal sama ayah aja di sini.
Ya ampun Non, barusan aja saya sama Babang tuh mau pulang loh.
Eh, Bambang, atau kita ke tempatnya Nyonya Ningsih aja yang baru yuk.
Biasi, menurut aku nanti aja.
Biarin Tante Ningsi dan Rama itu tenang dulu.
Nggak usah pergi dulu.
Mas Bambang di sini saja.
Karena Kampung Buduk ini masih membutuhkan seorang Bambang.
Ya sudahlah kalau begitu.
Itu kehendak dari Pak Rewe.
Saya sih mau-mau aja.
Apalagi ada Non Angel nih.
Saya tambah betah di sini.
Jangan begitu dong, Mas Bambang.
Bukannya begitu, Ayah?
Sinta harus tahu semuanya.
Mau bikin laporan ya?
Oh, rupanya kamu masih bisa nunggu.
Hari ini adalah hari terakhir kamu bisa nulis.
Sebentar lagi kamu akan mati.
Itu ada bapak-bapak di rel kereta, Pit.
Kita harus tolongin sekarang.
Pak!
Eh, ngapain kalian ke sini? Hah?
Eh, bisa nggak kalau lo jangan mengganggu kesenangan orang lain?
Saya mau nolongin bapak itu sekarang.
Kau
Kita harus pergi dari sini, Eros.
Ya ampun, Pak. Untung Bapak selamat.
Pak, nggak apa-apa kan ya, Pak?
Dewi, kamu anakku, Dewi.
Syukurlah kamu gak mati, Wi.
Syukurlah kamu gak mati.
Pipit kesel sama ayah dan temennya.
Pak, Bapak baik-baik aja kan, Pak?
Hah, baik-baik aja kan?
Apa yang dilakukan siluman ular jahat itu ke Dewi?
Kak, kayaknya bapak ini nggak bisa bicara.
Iya, Pit. Pit, kita harus pindah dari rumah kamu karena rumah kamu yang sekarang itu udah gak aman, Pit.
Ya, kakak, benar. Semenjak mustika ini sama kita, mereka terus nyari kita.
Aku inget, Kak, aku punya rumah, rumah ibu aku, tapi rumahnya kecil.
Tapi cukup buat kita bertiga.
Ya udah Pit, kita langsung ke sana aja yuk.